Berbicara soal kartu kredit, ada 17 juta keping kartu kredit beredar di masyarakat Indonesia dengan berbagai limit.
Berbagai promo menggiurkan juga ini mendorong perilaku konsumtif para pengguna kartu kredit.
Apakah Anda pengguna kartu kredit? Sudah bijakkah Anda mengelola pengeluaran kartu kredit Anda?
Mudahnya hidup dengan kartu kredit kami bahas untuk Anda selengkapnya di segmen The Analyst.
Selamat pagi, Mas Rey. Kita Ya. Selamat pagi. Ya, kita juga undang partisipasi Anda pemirsa untuk berinteraktif bersama kami melalui sambungan telepon dengan menghubungi nomor telepon kami di 021 791 80407 untuk berdialog bersama kami mengenai masalah kartu kredit Anda. Kita ke Mas Rey. Ya. Mas Rey, ini tanggal 22, tanggal-tanggal kritis, tanggal di mana tagihan kartu kredit biasanya udah di tangan semuanya nih, Mas Rey. Iya.
Bagaimana sebenarnya, kapan sebetulnya seseorang ini memerlukan kartu kredit?
Seseorang ini memerlukan kartu kredit ketika dia menginginkan kemudahan, keamanan, dan kenyamanan dalam bertransaksi.
Kita tahu bahwa kartu kredit menawarkan kemudahan, sangat-sangat mudah untuk bertransaksi dengan kartu kredit.
Mau di mana pun, kapan pun, selama ada mesin EDC-nya kita bisa menggunakan kartu kredit.
Kapan pun transaksi yang akan digunakan.
Akan dilakukan itu bisa dilakukan dengan kartu kredit.
Nah, sekarang tergantung dari orang tersebut apakah ingin kemudahan tersebut untuk digunakan olehnya.
Nah, kemudahan itu kadang-kadang bisa membuat kita jadi over limit gitu.
Atau kita jadi tidak bisa memperkirakan sebetulnya kartu kredit yang kita gunakan ini sesuai tidak dengan budget yang kita miliki.
Sebetulnya bagaimana ini mengaturnya agar skema penggunaan kartu kredit kita bisa dikatakan baik?
Sebetulnya sangat mudah sekali untuk bisa menggunakan kartu kredit dengan bijak.
Ada satu cara yang paling mudah untuk bisa menggunakan kartu kredit dengan bijak, yaitu adalah membedakan antara keinginan dan kebutuhan.
Betul, itu yang harus dibedakan.
Mana yang diinginkan, mana yang dibutuhkan.
Ada satu cara yang paling mudah untuk membedakan mana keinginan dan mana kebutuhan.
Kebutuhan itu kalau tidak dipenuhi maka yang akan terganggu adalah perut kita.
Kalau keinginan yang ketika tidak dipenuhi, maka yang akan terganggu adalah gengsi.
Jadi kalau sedang memilih barang nih dipikirkan nih kira-kira bisa bikin lapar apa enggak.
Kalau misalnya nggak bikin lapar, nggak usah beli.
Apakah akan terganggu kehidupan kita sehari-hari bila kita misalkan tidak membeli barang tersebut?
Paling gampang anggaplah kita akan membeli gadget.
Kalau gadget kita rusak, terus kita butuh dengan segera, maka kita boleh menggunakan kartu kredit.
Itu sangat berbahaya untuk.
Penghasilan bulanan kita dan pengeluaran bulanan kita.
Jadi kapan itu saat kita bisa membedakan kebutuhan dan juga keinginan.
Kemudian dengan nominal limit yang kita akan ajukan kepada bank ini sebetulnya bagaimana ini?
Mereka dengan range penghasilan tertentu harusnya memiliki limit kartu kredit berapa?
Biasanya kalau bank memberikan limit kartu kredit itu 3 kali gaji.
Tapi kemudian dengan seiring waktu mereka menggunakan untuk kredit, lancar pembayarannya dan lain sebagainya, maka bank akan menaikkan limit tersebut.
Yang paling baik untuk dibelanjakan apa saja?
Oke, sebetulnya kalau kartu kredit itu yang paling mudah itu adalah untuk membayar tagihan-tagihan bulanan.
Yang sifatnya bulanan.
Misalkan bayar listrik, bayar air, atau mungkin bayar hal hal lainnya.
Itu kadang kadang kita mungkin di tanggal 11, di tanggal 12, itu kan tanggal tanggalnya loncat loncat.
Kadang-kadang di tanggal-tanggal tersebut kita tidak punya uang cash.
Nah, sedangkan kartu kredit itu akan ditagihkan di tanggal-tanggal yang sudah ditetapkan.
Misalnya tanggal 5.
Dan dekat dengan tanggal gajian kita.
Nah, dengan kita tidak punya uang di tanggal-tanggal tersebut.
Maka kita bisa gunakan kartu kredit untuk membayar tagihan-tagihan tersebut.
Berapa ideal kartu kredit yang bisa dimiliki seseorang?
Dengan range penghasilan tertentu, mungkin Anda mempunyai datanya.
Kurang lebih kalau yang dimiliki oleh seseorang itu mungkin sekitar 2 sudah cukup, 3 sudah kebanyakan.
Karena dengan limit-limit tertentu.
Tiga kebanyakan.
Karena misalkan kita punya range-nya, limitnya 9 juta per kartu kredit.
Misalkan gajinya 3 juta katakanlah, berarti tiga kalinya ada 9 juta.
Berarti kita punya range 18 juta limitnya.
Berarti kalau itu kita gunakan semua, maka kita akan
Ini menarik kalau misalnya punya gaji hanya 3 juta satu bulan.
Kemudian limit kartu kreditnya sampai 9 juta, lalu terpakai semuanya dalam satu bulan.
Ini kemudian membuat penggunanya jadi terlilit masalah kartu kredit.
Mas Ray, ini bagaimana mereka yang hanya membayar 10%
Ini analisa Anda bagaimana dengan orang-orang seperti itu?
Nanti malah akan mendorong dia jadi pilot atau bagaimana?
Ya, sebetulnya kuncinya adalah jangan pernah bayar cicilan minimum dari kartu kredit Anda.
Berapapun tagihannya bayar lunas.
Karena cicilan minimum itu tidak akan menutup dari bunga pokok Anda.
Jadi akan tetap dihitung adalah bunga pokok dari pinjaman Anda dan sisa dari pokok tersebut. Gitu.
Jadi ketika Anda punya utang kartu kredit,
Maka segera hentikan kartu kredit Anda, tutup, lalu negosiasikan dengan bank untuk pembayarannya.
Kalau perlu Anda harus menjual aset mungkin atau perlu mengambil dari tabungan untuk membayar kartu kredit tersebut.
Jual aset atau memakai tabungan.
Pemirsa, kita masih juga mengundang partisipasi Anda untuk berdialog bersama kami.
Ini terkait dengan masalah keuangan atau kartu kredit Anda.
Dan langsung konsultasikan bersama Mas Rey.
Ini terkait masalah kartu kredit.
Dan tadi menarik juga Mas Rianda mengatakan bahwa harus dibayar lunas setiap bulan begitu kan.
Nah, kemudian apabila sudah terlanjur, kemudian akhirnya gaji yang digunakan atau yang dimiliki itu.
Selalu terpakai untuk membayar cicilan kartu kredit.
Kemudian mengakali lagi untuk membuka kartu kredit lainnya.
Kadang saya menemukan contoh kasus seperti ini.
Lalu ini bagaimana, Mas? Ada langkah-langkah penyelesaiannya atau tidak?
Nah, sebetulnya untuk menutup kartu kredit dengan membayar dengan kartu kredit lagi itu.
Adalah hal yang sangat tidak bijak sebetulnya.
Karena kita menutup lubang dan menggali lubang yang baru.
Hal yang paling bijak adalah tadi bahwa kita harus segera menutup kartu kredit kita.
Lalu menegosiasikan dengan bank kalaupun kita tidak bisa membayar tagihan dari kartu kredit tersebut.
Karena mungkin sudah besar nilainya tadi sudah terpakai semua 18 juta.
Maka kita lihat aset apa yang kita miliki, apakah kita punya tabungan.
Dan itu harus kita bayar.
Karena itu terkait dengan BI checking kita.
Jangan sampai kita di blacklist lalu kita tidak bisa mengajukan kredit-kredit yang baru.
Seperti kredit kendaraan.
atau kredit kendaraan yang lain
Kepemilikan rumah, kredit kepemilikan apartemen, dan lain sebagainya.
Mungkin ini masih banyak generasi milenial yang juga belum aware terhadap adanya BI checking.
Terhadap rekor keuangan atau financial kita. Nah,
Sebetulnya seberapa penting BI checking bagi pemilik kartu kredit?
Dan seberapa berpengaruh ini terhadap record mereka para pengguna kartu kredit atau nasabah perbankan?
Sebetulnya kartu kredit ini bisa dipakai untuk menaikkan kredit score kita di BI Checking.
Karena dengan kita memakai kartu kredit, lalu kita melunasinya dengan rutin.
Dan lunas, itu akan menaikkan credit score kita.
Dan credit score yang naik itu maka kita akan mudah mendapatkan pinjaman dari bank.
Untuk mendapatkan kredit rumah, kredit mobil, kredit apartemen, dan kredit apa pun yang akan kita pinjam ke bank.
Maka ini akan menjadi sangat penting untuk dimiliki credit score yang baik ini.
Dan jangan sampai kita kena blacklist dari BI Checking.
Yang seperti apa sih, Mas Rey, ini yang mendapatkan blacklist dari Bank Indonesia biasanya?
Kartu kredit yang seperti apa.
Pola laku tingkahnya.
Sebetulnya yang mendapatkan blacklist dari BI Checking itu adalah.
Mereka yang tidak membayar lunas kartu kreditnya atau kredit apa pun.
Selama sampai dengan jatuh tempo, lalu habis, lalu diperingati oleh bank.
Lalu sampai datang debt collector, lalu tidak dibayar juga, lalu dia kabur.
Maka dia masuklah blacklist di BI Checking.
Nah, kemudian kalau sudah terlanjur masuk blacklist dari Bank Indonesia rekodnya.
Bagaimana kemudian ia bisa menyelesaikan permasalahan atau persoalan kartu kreditnya ini?
Ada langkah-langkah yang bisa ditempuh.
Tadi menjual aset.
Tadi Anda mengatakan atau ada langkah lainnya.
Kalau saya tahu sepertinya ada juga lembaga yang menawarkan penyelesaian kartu kredit begitu.
Sebetulnya di dalam kartu kredit itu ada asuransinya.
Kalau misalkan seseorang menggunakan kartu kredit.
Lalu dia tidak bisa membayar kartu kredit tersebut.
Maka asuransi ini akan membayar tagihan orang tersebut.
Itu katakanlah orang ini meninggal.
Tapi beda kasus kalau orang ini kemudian masih hidup.
tapi lari dari tanggung jawabnya
Tapi lari dari tanggung jawabnya.
Terus kemudian dia tobat lalu ingin.
Melunasi kartu.
Melunasi kartu kredit tersebut, maka hal yang paling pertama yang harus dilakukan adalah.
Dia datang ke banknya.
Ke bank tersebut. Bank yang
Bank yang mengeluarkan kartu kredit tersebut. Kredit ya.
Kalau itu tidak bisa dilakukan, maka dia bisa datang ke Bank Indonesia langsung.
Itu ke kantornya, nanti di sana ada divisi untuk khusus memperbaiki tentang blacklist BI checking itu.
Tapi nanti akan dikembalikan lagi ke bank dan nominalnya itu harus dilunasi.
Baik, Mas Ray, kita tahan sebentar, ada telepon yang
Selamat pagi CNN Indonesia.
Ya, selamat pagi. Dengan siapa? Boleh diperkenalkan nama dan dari mana?
Jakarta.
Ya, masalahnya saya nih kartu kreditnya udah over limit, udah menyampai plafon.
Terus saya belum bisa nutup buat lunasinnya. Sebaiknya bagaimana ya? Itu satu pertanyaannya.
Terus kedua itu saya mau nanya, emang seharusnya bayar kartu kredit itu berapa persen sih dari gaji kita?
Pertanyaannya menarik, Mas Budi dari Jakarta tadi bertanya apabila sudah over limit.
Kemudian bagaimana cara penutupan yang baik dan juga berapa persen sebetulnya pembayaran kartu kredit.
Ya, kalau sudah over limit dan kemudian bingung untuk melunasinya, maka segera hentikan kartu kredit tersebut.
Karena artinya Anda tidak bisa menggunakan kartu kredit tersebut dengan bijak.
Maka hal lainnya langkah selanjutnya adalah jangan menggunakan kartu kredit, tapi gunakanlah kartu debit.
Karena kalau kartu kredit artinya kita meminjam ke pihak bank, kalau kartu debit kita menggunakan dana kita sendiri.
Maka untuk melunasinya, maka kita harus lihat apakah Anda Pak Budi punya tabungan ataukah aset yang bisa dijual untuk melunasi tagihan dari kartu kredit tersebut.
Baik, jadi segera tutup.
Segera tutup kartu kredit yang over limit tersebut.
Atau langsung datang ke bank pengelola atau penerbit kartu kredit Anda, Pak Budi, kemudian juga bernegosiasi dengan bank bisa dilakukan juga.
Mas Ray ya. Berapa persen?
Sebetulnya berapa persen alokasi dari dana yang kita miliki untuk membayar kartu kredit ini?
Maka ketika Anda sudah punya cicilan kendaraan, Anda sudah punya cicilan rumah, maka harus dilihat lagi apakah Anda bisa menyicil, membayar cicilan maksudnya yang berasal dari kartu kredit tersebut.
Tapi selama Anda menggunakan kartu kredit tersebut.
Untuk kebutuhan sehari-hari, lalu memang Anda ada uangnya, misalkan Anda untuk makan di restoran.
Utamakan bayar menggunakan cash atau debit.
Tapi kalaupun Anda ingin kemudahan, di sisi lain Anda punya dananya, maka tidak apa-apa menggunakan kartu kredit.
Itu tadi terjawab Pak Budi pertanyaannya.
Mungkin sekarang kalau kita berbicara.
Kartu kredit ini sangat dekat tawarannya ini kepada para kaum milenial atau anak-anak muda yang baru saja bekerja.
Kira-kira bagaimana kaum milenial ini sebetulnya bisa memilih kartu kredit dengan bijak?
Untuk kaum milenial ini sebetulnya kalau ingin menggunakan kartu kredit akan sangat baik sekali.
Tapi Anda harus melunasinya.
Anda harus melunasinya ketika ada tagihan.
Jangan sampai Anda menunda-nunda membayar cicilan tersebut.
Karena tadi mengatakan bahwa limit kartu kredit ini bisa 3 kali dari penghasilan.
Sebetulnya yang paling bijak limit kartu kredit yang bisa dimiliki itu berapa kali dari penghasilan yang kita miliki?
Sebetulnya kalau limit kartu kredit itu diberikan oleh bank.
Kan kita bisa memilih mengambil berapa gitu kan.
Sebetulnya kalau limitnya itu betul 3 sampai 5.
Itu sudah maksimum karena ketika kita punya limit 5 kali berarti kalau penghasilan kita 5 juta, berarti kita punya 25 juta untuk limit kartu kredit.
Maka kalau kita kepakai semua, kita bakal punya utang 25 juta.
Itu akan sangat memberatkan.
Kartu kredit yang ingin diajukan pengambilannya kepada bank.
Kemudian pertanyaan selanjutnya Mas Rey, ini kalau kita berbicara tadi juga Mas Budi mengatakan bahwa ini sudah over limit.
Kasus-kasus kredit macet yang pernah Anda hadapi di kehidupan sosial ini bagaimana, Mas Ray? Bisa diceritakan?
Sebetulnya saya sebagai perencanaan keuangan ada beberapa klien juga yang mereka mempunyai masalah dengan kartu kredit.
Ini.
Terus mereka memang tidak melunasi kartu kredit ini.
Kemudian bunganya terus apa namanya?
Berkali-kali lipat, begitu ya Bunganya. Iya, berkali-kali lipat.
Iya, terus berkali-kali lipat sehingga memberatkan cash flow mereka.
Sehingga akhirnya mereka harus menjual aset mereka untuk melunasi kartu kredit ini.
Seperti itu ya kredit.
Tapi memang ada langkah-langkah yang bisa dilakukan.
Seperti Anda bilang bisa bernegosiasi dengan bank.
Atau menjual aset yang dimiliki ketimbang harus membuka kartu kredit lagi.
Kemudian tarik tunai.
Karena tarik tunai menjadi salah satu momok juga ya karena bunganya yang sangat besar ya.
Tarik tunai menggunakan kartu kredit ini cukup berat juga bunganya.
Dan sangat tidak kami sarankan.
Mas Baren Mohadin, terima kasih sudah berbincang bersama kami ini terkait penggunaan bijak kartu kredit ini.
Semoga Anda yang saat ini sudah melihat tagihan kartu kreditnya langsung setelah dialog ini membayar kartu kreditnya secara penuh ya.
Segera lunasi kartu kredit.